Hari ini, Mahkamah Konstitusi meminta keterangan 4 menteri Kabinet Presiden Jokowi.
Hakim Konstitusi Arief Hidayat menjelaskan alasan MK memanggil para pembantu presiden.
Karena ada dugaan Jokowi cawe-cawe di Pilpres.
Arief pun menyebut para menteri dimintai keterangan di MK karena kurang elok.
Alasannya Jokowi kepala pemerintahan sekaligus kepala negara.
Kami diskusikan bersama dengan para narasumber.
Bergabung saat ini Usman Hamid, Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia.
Sekaligus anggota Koalisi Masyarakat Sipil yang kemarin mendesak MK.
Dan juga bergabung saat ini anggota tim hukum dan advokasi TKN Prabowo.
Terima kasih seluruhnya sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.
Mas Usman, mengutip pernyataan Pak Arief Hidayat dalam sidang hari ini.
Tidak elok dengan alasan kepala negara dan kepala pemerintahan.
Kalau hanya sekadar kepala pemerintahan akan kita hadirkan.
Saya bisa mengerti, terutama kalau misalnya Pak Arief Hidayat mengatakan bahwa.
Presiden juga merupakan kepala negara.
Nah, tetapi di dalam pandangan Pak Arief Hidayat juga tersirat maupun tersurat.
Bahwa peran presiden sebagai kepala pemerintah masih mungkin untuk dihadirkan.
Nah, barangkali pada titik itulah Mahkamah Konstitusi bisa memanggil.
Presiden untuk dihadirkan dan dimintai keterangan terkait dengan kebijakan presiden.
Sebagai kepala pemerintah di dalam kaitan dengan materi yang diperiksa.
Di dalam sidang PHPU Mahkamah Konstitusi.
Dalam hal ini tentu kalau kita merujuk pada Undang Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia misalnya pasal 17 di sana ditegaskan bahwa.
Presiden misalnya bekerja dibantu dengan para menteri.
Para menteri juga bertanggung jawab kepada presiden dan seterusnya.
Jadi apa yang dijelaskan hari ini misalnya oleh keempat menteri.
Tentu tidak tanpa sepengetahuan dari presiden.
Dan untuk mengetahui lebih jauh apa pertimbangan presiden.
Di dalam misalnya mengarahkan para menteri dalam konteks materi perkara.
Yaitu apa yang disebut Pak Arief Hidayat sebagai cawe cawe presiden.
Menjadi sangat lebih lengkap lagi seandainya presiden dihadirkan, terutama sebagai kepala pemerintah.
Tapi kalau kemudian dihadirkan hari ini dan Anda mencermati proses sidang.
Yang berlangsung tadi, pernyataannya sudah cukup kuat tidak untuk
Memenuhi ataupun juga menggali keterangan yang didalilkan oleh para pemohon?
Saya kira kalau dari pandangan Pak Arief Hidayat tadi sudah jelas.
Bahwa para hakim setidaknya diwakili oleh Arief Hidayat.
Meyakini memang ada cawe cawe dari presiden.
Apalagi kalau kita lihat.
Keterangan keterangan ahli pada 2 hari lalu misalnya gitu.
Itu juga sangat menjabarkan dengan jelas duduk permasalahan cawe cawe presiden.
Di dalam mempengaruhi proses penyelenggaran pemilu.
Sehingga menguntungkan putra sulungnya yaitu Gibran Rakabuming Raka.
Masalah ini juga yang kemarin kami sampaikan di dalam surat.
Terkait dengan catatan resmi dari Komite HAM PBB, Perserikatan Bangsa Bangsa.
Dalam sidang sidang yang berlangsung di bulan Maret.
Yang menyimpulkan keprihatinan mereka terhadap dugaan korupsi.
Dan tindakan mempengaruhi proses penyelenggaraan pemilu.
Yang tidak semestinya dilakukan oleh presiden.
Terkait dengan pencalonan putranya.
Setelah putusan Mahkamah Konstitusi nomor 90 tahun 2000.
Dan diikuti dengan putusan KPU.
Oke, kalau Bung Frits melihat tadi bagaimana kemudian saat keterangan itu
Disampaikan oleh para menteri, ditambah lagi ada keterangan dari Pak Arief sebelumnya yang bilang
Lebih hiruk pikuk, salah satunya ada dugaan cawe-cawe Jokowi.
Pertama tama kita harus melihat bahwa mengacu kepada peraturan Mahkamah Konstitusi.
Bahwa alat bukti itu kan bukan hanya saksi, Mas.
Ada keterangan pihak lain, ada dokumen, ada petunjuk, ada gambar atau video.
Jadi seandainya pemohon satu atau pemohon tiga merasa bahwa mereka dapat mendalilkan sesuatu.
Maka saksi itu merupakan salah satu dari instrumen lain yang dapat mereka sampaikan.
Pertanyaannya adalah apakah mereka mampu melakukan itu atau mengajak pihak lain.
Bahkan membebankan itu kepada Mahkamah Konstitusi.
Dan yang kedua, apabila kita mengikuti dari apa yang tadi disampaikan oleh empat menteri tadi.
Saya merupakan hari yang bagi saya hari yang sangat berbahagia.
Bagaimana negara terlibat untuk melaksanakan pasal 34 Undang Undang Dasar kita.
Bagaimana adanya peran untuk perlindungan sosial dan bantuan sosial.
Paslon 1 dan paslon 3 harus bisa tercerahkan dengan begitu detailnya.
Begitu detailnya jawaban yang disampaikan oleh para menteri.
Bahkan saya merasa seakan akan para hakim Mahkamah Konstitusi bertindak untuk dan atas nama para pemohon.
Bertanya kepada para menteri hal hal yang ingin ditanyakan oleh para pemohon.
Tentu saja itu bagian daripada ingin yang dilakukan oleh hakim Mahkamah Konstitusi.
Untuk menggali dari setiap persoalan yang ditanyakan.
Dan menurut Anda itu semua terjawab proses penggalian informasi tadi?
Saya mau mengutip apa yang tadi disampaikan oleh Bang Usman Hamid.
Dengan mengacu kepada ahli yang diajukan 2 hari yang lalu.
Kami juga mau mengatakan tadi malam kami mengajukan ahli kami.
Yaitu Hasan Basri dan juga Bang Kodari.
Mengacu kepada penelitian Kompas.
Mengacu kepada penelitian Kompas.
Mengatakan tidak ada relasi antara bansos dan keterpilihan paslon 2.
Jadi ini merupakan salah satu dasar.
Ada juga apa yang disampaikan oleh ahli secara statistik.
Dan apa yang disampaikan tadi oleh para menteri mengenai.
Kapan bansos itu diberikan, siapa yang dapat.
Bagaimana proses anggarannya, undang-undang apa saja.
Peraturan pemerintah seperti apa, itu dapat terjelaskan.
Kalau kemudian pertanyaannya apakah diperlukan ke
Kehadiran orang-orang lain. Pertanyaannya adalah.
Apakah yang kita inginkan kehadiran?
Atau informasi atau kualitas dari informasi yang akan diberikan.
Dan tentu saja itu merupakan apabila memang mahkamah.
Mahkamah Konstitusi ingin menggali.
Itu merupakan kewajiban yang harus dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Merespon pernyataan dari Bang Frits tadi, Mas Usman gimana tuh?
Ya, yang pertama pertanyaan pertanyaan majelis hakim itu.
Merepresentasikan pemohon satu maupun pemohon tiga.
Tetapi dalam konteks pencarian kebenaran material.
Dan concern semacam ini telah menjadi concern dari begitu banyak pihak.
Sayangnya sering kali seolah olah hanya dianggap mewakili suara 01 dan tiga.
Misalnya ratusan guru besar dari berbagai kampus di seluruh universitas di Indonesia.
Menyampaikan kritik terhadap penyelenggaraan pemilu.
Kritik terhadap pelanggaran etika.
Oleh presiden, oleh pimpinan Mahkamah Konstitusi.
Selalu ditempatkan seolah olah menjadi semacam pandangan dari 01 maupun.
tiga. Saya kira pandangan ini terlalu naif.
Begitu pula kalau kita lihat catatan keprihatinan resmi dari Komite HAM PBB.
Komite HAM PBB ini yang menyuarakan catatan keprihatinan atas cawe cawe presiden.
Bukanlah komite yang didirikan oleh misalnya para diplomat.
Atau diisi oleh para diplomat yang sering kali memiliki.
Tetapi oleh para ahli dan tidak memiliki kepentingan kepentingan politis apa pun.
Jadi saya kira itu penting untuk diingat oleh kubu dua.
Untuk tidak selalu menyamaratakan setiap kritik terhadap pemilu.
Atau setiap pandangan kritis atau pertanyaan kritis.
Termasuk dari majelis hakim Mahkamah Konstitusi.
Untuk seolah olah hanya mewakili pandangan misalnya dari 01 maupun 03 yang dinyatakan KPU.
Sehingga menurut Anda tetap harus dipanggil presiden itu? Yang kedua yang
Soalnya bukan apakah informasi itu sudah diperoleh.
Tetapi apakah saksinya dihadirkan di dalam persidangan? Kalau memang paslon 1, paslon 3 merasa memang ada bukti, silakan disampaikan Bang Usman.
Jangan melibatkan orang lain, silakan mengajukan.
Memang bukti yang ingin diajukan.
Kita berbicara mengenai sengketa soal.
Kita kan melihat kepada suara.
Ini saya lagi menjawab pertanyaan dari moderator.
Bung moderator bisa diluruskan dulu.
Mau memberikan kesempatan kepada Bung Fred atau kepada saya?
Oke, jadi saya harus jelaskan lagi bahwa yang namanya bukti di persidangan itu ya.
Bukan hanya informasi, tetapi juga saksi.
Dan kualifikasi saksi di dalam keterangan.
Di dalam kualifikasi alat bukti.
Itu memiliki derajat hukum yang lebih tinggi daripada sekedar informasi.
Atau petunjuk atau apa pun yang tadi disebutkan oleh Bung Frits.
Sekali lagi kehadiran presiden sebagai saksi.
Saya kira itu sangat penting untuk memperjelas perkara ini.
Untuk menemukan kebenaran material.
Dan ingat, jangan direduksi seolah olah PHPU ini hanya sekedar hasil.
Perhitungan suara, ini adalah satu proses yang panjang.
Termasuk para guru besar hingga Komite HAM Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Karena kan ada disinggung juga kritik dari Komite HAM PBB juga di situ.
Ya, pertama-tama kita harusnya bisa melihat pertanyaannya.
Pertama, apakah negara lain mengerti bagaimana proses keadilan pemilu yang berada di Indonesia?
Jangan mengambil contoh negara-negara Afrika yang memiliki sistem hukum yang berbeda.
Yang tidak mengenal bagaimana ada peran Bawaslu, di mana ada peran DKPP.
Salah satu yang harus kita lihat bahwa setiap negara berbeda.
Dan Indonesia merupakan salah satu negara yang memiliki bagaimana siapa yang untuk mengatur pelanggaran administrasi.
Mana sengketa, di mana proses penanganan pidana.
Teman-teman lupa bahwa proses itu merupakan hasil dari.
Dari rapat rapat dan sejarah ketatanegaraan yang kita miliki.
Dan tiba-tiba pendapat dari negara lain dibawa dan langsung dibenturkan kepada adalah sesuatu yang terjadi kepada kita.
Tanpa melihat bagaimana konteks kita.
Harus bisa mengerti bahwa di dalam proses bagaimana proses pemilu itu kita sudah ada cara caranya gitu loh.
Dan untuk terlibat, misalnya ada yang mengatakan bahwa kita punya pemilu kita tidak sesuai, kemudian ada.
Itu kan bagian daripada kebebasan berpendapat yang tentu saja kita hargai.
Dan kami tidak mengatakan, kami mengatakan kritik terhadap setiap orang itu seakan akan mempersoalkan paslon 2.
Itu harus dilihat ada tempatnya, ada jalurnya, mari kita mempergunakan jalur yang ada.
Jangan seakan akan semua ini kacau betul.
Karena kan kalau memang sejak awal kacau, apakah ada laporan?
Bisa memenuhi syarat formil dan syarat material.
Dan saya yakin ya ada pun satu dari kita tidak mau melalui proses yang tidak due process of law.
Dan itu yang harus kita lalui dalam proses setiap proses apa pun prosesnya.
Nah, kalau kita fokus lagi pada proses sidang hari ini.
Dari hakim juga sudah menggali yang namanya soal pembagian bantuan sosial itu yang jadi bahan yang masuk dalam dalil pemohon.
Dari Menteri Sosial dalam keterangannya juga sudah menyampaikan bahwa
Tidak pernah dari Kementerian Sosial memberikan dalam bentuk barang.
Tapi selalu dalam cash transfer.
Apakah ini kemudian membuktikan bahwa ada keterlibatan atau cawe-cawe dari presiden dalam proses pilpres kali ini?
Tapi jawabnya nanti ya. Kita akan lanjutkan diskusi di segmen berikutnya.
Mas Usman, hakim tadi sempat menanyakan ke Mensos soal pembagian bansos itu.
Soal pembagian bansos yang dilakukan Presiden di depan istana.
Dari Kementerian Sosial menyatakan bahwa tidak pernah ada pemberian dalam bentuk barang tapi cash transfer.
Dalil yang diajukan oleh para pemohon bahwa ada cawe-cawe presiden?
Ya, itu saya kira bukan hanya mengkonfirmasi dalil yang diajukan oleh pemohon satu, pemohon tiga.
Tetapi juga begitu banyak kritik yang disampaikan oleh kalangan masyarakat sipil.
Juga dari kalangan guru besar dari berbagai kampus.
Dan juga Komite HAM Perserikatan Bangsa Bangsa.
Nah, saya ingin luruskan apa yang disampaikan Bung Frits tadi.
Saya kira itu salah secara fatal untuk mengatakan misalnya.
Pandangan Komite HAM seolah olah sebagai pandangan negara lain.
Jadi itu kalau Anda pelajari dengan baik baik sistem di dalam Perserikatan Bangsa Bangsa.
Ada dua dalam konteks pemeriksaan reputasi negara negara di bidang hak asasi manusia.
Yang pertama adalah apa yang disebut sebagai International Treaty Bodies.
Badan badan yang didirikan oleh perjanjian.
Yang kedua adalah international special procedures.
Ini adalah prosedur-prosedur khusus, misalnya pelapor khusus untuk hak pilih.
atau hak politik atau hak sipil dan lain sebagainya.
Sorry, saya harus potong di situ. Kita fokus dulu ke sidang hari ini. Gimana tuh Bang Usman?
Tapi saya ingin katakan bahwa kritik yang disampaikan oleh Komite HAM.
Itu dikonfirmasi oleh pernyataan Menteri Sosial yang mengatakan bahwa.
Apa yang dilakukan oleh presiden di luar dari apa yang telah digariskan.
Di dalam mandat Kementerian Sosial. Dengan kata lain, dugaan bahwa Presiden melakukan cawe-cawe.
Melakukan tindakan di luar kewenangannya, di luar portofolio Kementerian Sosial.
Itu menjadi benar adanya dan karena itulah maka menjadi sangat mendesak.
Menjadi sangat penting, menjadi sangat segera untuk menghadirkan.
Dan meminta keterangan Presiden Joko Widodo.
Saya kira kalau presiden tidak melakukan kesalahan, tidak perlu takut untuk hadir.
Di dalam persidangan Mahkamah Konstitusi.
Kalau dari TKN sendiri sebagai pihak terkait mencermati pernyataan dari Menteri Sosial ini bagaimana kemudian?
Saya rasa saya juga memberikan kritik kepada Bang Usman nih, karena Bang Usman tidak memperhatikan.
Apa yang selama ini selalu diklaim oleh paslon 1 dan paslon 3.
Bahwa ada 496 triliun anggaran negara yang dipakai untuk menggerakkan proses.
Untuk mengarahkan proses pemilihan. Kalau kita mengacu tadi persidangan hari ini.
Kan ketahuan Bang, yang mana anggaran untuk subsidi, yang mana anggaran untuk BPJS.
Yang mana biaya buat untuk sekolah.
Pintar, dan akhirnya ada 78 triliun yang dikelola oleh Menteri Sosial yang disebut dengan bansos.
Dan itu pun juga cashless. Dan kalau tadi kan juga ada bertanya, ada anggaran yang dimiliki oleh namanya Badan Pangan.
Kan kemudian ada pertanyaan bahwa presiden juga memiliki hak keuangan.
Dan apa yang dibagikan oleh Pak Presiden itu merupakan bagian daripada hak keuangan yang dimiliki oleh
Yang dimiliki oleh presiden, oleh anggaran yang dimiliki khusus oleh presiden.
Jadi klaim yang diajukan oleh paslon 1 dan paslon 3 adanya pengerahan bansos dalam kategori bansos.
Anggaran bansos itu terbuktikan pada hari ini bahwa hal tersebut tidak terjadi.
Jadi kalau kita memakai cara pandang dari paslon 1 dan paslon 3 terhadap bagaimana cara proses pengelolaan bansos.
Itu terjawab pada hari ini. Dan apabila kemudian itu dianggap sebagai sebuah cawe-cawe, ini juga menjadi pertanyaan.
Apa dalam kategori apa kemudian ada muncul cawe cawe?
Karena kalau kita mengacu Bang kepada tadi pernyataan oleh Ibu Menteri, kan jelas ke mana anggaran.
Dan bagaimana cara pengelolaan bansos yang dia miliki.
Karena kalau kita mengacu kepada pilkada juga misalnya, pilkada kan juga punya anggaran untuk bantuan sosial.
Setiap pejabat kan juga punya anggaran bagaimana cara pengelolaan anggarannya.
Dan kenapa itu kemudian selalu dihubungkan dengan proses pemilu yang sedang kita lalui sekarang?
Oke, singkat untuk masing-masing, kalau melihat dari pertanyaan dari hakim juga.
Ini menyusul terkait dengan alur dari perjalanan ke dinas dari Presiden Joko Widodo ke beberapa daerah.
Dan paling fokus ke beberapa wilayah di Jawa Tengah begitu.
Yang itu juga ditanyakan oleh Hakim Saldi Isra, Mas Usman. Anda melihat ini juga ada kaitannya atau gimana?
Ya, saya kira pertanyaan pertanyaan hakim kemarin yang atau hari ini yang mencecar.
Misalnya kenapa bantuan sosial kebanyakan diberikan di Jawa Tengah.
Saya kira itu tidak cukup dijawab oleh para menteri.
Apalagi hanya 4 menteri, masih ada 8 menteri atau bahkan 13 menteri.
Secara total yang mengetahui atau yang bisa dimintai keterangan terkait dengan penyaluran bantuan sosial.
Yang lebih diprioritaskan di dalam wilayah Jawa Tengah.
Hampir seluruh pengamat politik, para sarjana politik.
Mengetahui bahwa Jawa Tengah adalah wilayah basis ideologis dari PDIP.
Dan itu dimaksudkan penyaluran bantuan sosial itu untuk mempengaruhi suara basis ideologis PDIP.
Yang semestinya beralih ke pasangan nomor 3 menjadi pasangan nomor 2.
Dan saya kira kritik kritik yang disampaikan oleh masyarakat sipil.
Sebaiknya tidak terus menerus seolah olah menjadi kritik dari 01 dan.
Kalau Anda punya kritik terhadap 01 terhadap 03, sampaikan kepada mereka.
Jangan seolah olah kritiknya masyarakat sipil, kritik Komite HAM PBB.
Seolah olah dianggap mewakili kritik dari nomor satu dan
3. Saya kira itu tidak nyambung namanya. Oke, kalau Jadi
Melihat pertanyaan dari Bung Saldi tadi atau Hakim Saldi tadi,
Masalah alur dari perjalanan dinas dari Presiden Joko Widodo.
Kalau dikorelasikan dengan permohonan dari pemohon ini.
Ini kan ingin dihubung-hubungkan saja oleh para pemohon satu, pemohon dua.
Atau paslon 1 dan paslon 3.
Presiden kita kan adalah presiden yang suka jalan.
Kenapa semua itu selalu dihubungkan dengan proses daripada pemilu?
Dan kalau memang dalam prosesnya beliau itu melakukan sebuah perjalanan.
Kemudian bukankah itu kemudian seakan akan menjadi bagian tugas daripada presiden?
Untuk memastikan program, untuk memastikan pembangunan.
Dan itu yang selalu dia selalu berusaha dihubungkan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Sedangkan kita melihat bahwa itu merupakan tugas presiden.
Untuk memastikan program yang dia sudah canangkan itu terbukti. Jadi
Kami bisa melihat bahwa ini adalah bagian daripada proses persidangan.
Yang harus dibuktikan oleh paslon 3 dan paslon 1 misalnya. Dan
Nah, kalau memang kemudian hakim Mahkamah Konstitusi.
Ingin menggali, ingin bertanya dalam proses.
Itu merupakan bagian daripada hakim untuk bisa menemukan keadilan.
Merupakan jawaban yang diinginkan oleh para hakim.
Oke, menindaklanjuti dari Oke. Anda setuju nggak presiden dihadirkan?
Saya tidak setuju presiden dihadirkan.
Presiden itu memiliki menteri-menteri yang dapat menjawab pertanyaan-pertanyaan daripada.
Ya, Anda baca lagi lah pasal 17 Undang Undang Dasar Negara Republik.
Mengenai bagaimana proses keadilan kita. Negara, undang-undang kementerian lain.
Jadi kalau membela 02 ya pakai logika rasional sedikit lah.
Kenapa terlalu berlebihan di dalam membelok.
Kalau Anda mau jelaskan Jokowi wajar datang ke Jawa Tengah.
Kenapa nggak ke Kalimantan Tengah? Kenapa nggak ke Sumatera?
Kenapa nggak ke Sulawesi? Kenapa nggak ke Papua?
Ya, pertanyaan pertanyaan semacam itu yang harusnya juga Anda pikirkan.
Anda pikir secara kritis gitu loh, bukan sekedar membela kepentingan dari klien Anda sendiri begitu. Bang Usman ini
Harusnya Bang Usman ini menjadi kuasa hukum untuk bisa menyampaikan itu di dalam persidangan.
Tidak dalam menyampaikan dalam ruang-ruang diskusi.
Ini Anda masalahnya seolah-olah kritik saya mewakili kepentingan 02.
Itu makanya silakan silakan ditanyakan. 03, 01.
Itu semuanya sudah ada kuasa hukum. Di dalam ruangan sidang. Ini kan sudah dalam ruang sidang.
Ini Anda tadi bilang ini adalah kebebasan berekspresi.
Jadi itulah yang saya sampaikan, baik itu di ruang media maupun dalam surat yang saya sampaikan.
Bersama para tokoh yang lain kepada Mahkamah Konstitusi kemarin.
Jadi Anda nggak perlu memaksakan saya untuk menjadi kuasa hukum satu dan kuasa hukum dua.
Oke, oke. Pembuktiannya nanti akan dilanjutkan lagi ya di tanggal 16 April saat sidang akan kembali dilanjutkan.
Setelah jeda panjang untuk cuti Idul Fitri 1445 Hijriah.
Mas Usman, terima kasih. Bang Frits juga terima kasih.
Sudah hadir dalam diskusi kami kali ini. Selamat sore semuanya.